Gara gara saya, Om jadi terlibat masalah sama Alex.
Dan pastinya Alex bakalan gangguin kehidupan Om sama Reva.
Kalau gitu kamu jangan dulu keluar rumah ya, kalau nggak penting-penting banget.
Oke deh, kalau gitu, Reva, kita pulang ya.
Om, saya kawalin ya Om ya sampai di apartemen.
Mama kirim aja pesan ke Boy. Mungkin dia lagi di jalan.
Nanti dia kan bisa baca pesan mama.
Sekalian aja kirimin paket no.
Terus kalau Kinarnya udah keburu kenapa-kenapa?
Aduh, Papa tuh gimana sih, Pa?
Papa.
Pasti gak ngerti sih.
Mama itu seorang ibu, sangat khawatir kalau ada keadaan seperti ini anaknya.
Papa sih bukan seorang ibu.
Kok jadi papa yang disalahin? Kok jadi papa yang dimarahin?
Lah, sekarang di sini ada siapa lagi?
Coba ada siapa lagi?
Cuma ada papa. Ya jelas papa dong yang dimarahin.
Mau marahin siapa, Mang?
Iwan gak ada di sini, Bira gak ada di sini, Sri juga gak di sini.
Gimana sih papa itu?
Ya harusnya papa dong yang harus.
Cia, dia ngambek. Jangan ngambek, cuy.
Ya, mama aja diambekin sama Kinar.
Kenapa jadi sekarang papa juga ngambek ya?
Untung si Aden mah tidak pernah ambekan anaknya ya.
Biasanya mah yang ambekan teh awewe, perempuan.
Jadi maksud kamu awewe wungkul gitu anu tukang ambekan? Hah?
Tahu. Mang Diman kan juga suka ngambekan, kayak anak kecil nggak jelas.
Malu sama umur.
Saya akan cabut tuntutan itu.
Tapi jangan mau dong dengerin Alex, masa hidup kita diatur-atur sama dia?
Eh, lepas. Lepasin anak saya. Lepasin. Lepas. Awas ya, lepas, lepas. Ih. Lex, lu jangan macam-macam sama mereka. Hajar! Pi, ayo Pi.
buas gak lepas lepas
brac kita berduan
Udah nolongin saya. Enggak lah. Om kalau berantem nggak kayak kamu. Jat, jat, jat. Makanya jangan ngeledek.
Om jadi terlibat masalah sama Alex.
Dan pastinya Alex bakalan gangguin kehidupan Om sama Reva.
Kalau gitu kamu jangan dulu keluar rumah ya.
kalau nggak penting penting banget
Om.
Saya kawalin ya Om ya sampai di apartemen.
Kasih ya.
terima kasih banyak ya boy ya
Makasih banyak.
Boy, kamu ke mana aja sih?
Mama telepon kamu penting banget, kok gak diangkat-angkat sih, Boy?
Sorry Ma, tadi Boy lagi bawa motor jadi gak angkat telepon Mama.
Aduh Boy, ini masalahnya Kinar.
Kinar kabur dari rumah, Boy.
Kinar kabur dari rumah, Ma.
Lah Boy, kamu tuh gimana sih anak macan?
Kalau Kinar ngasih tahu perginya ke mana itu bukan kabur, pamit namanya.
Ya udah mah, mama tenang aja ya, nanti Boy yang cari Kinar.
Oke, Mama berusaha tenang, tapi kamu bantuin Mama ya cariin ya.
Ya udah deh kalau gitu.
Kinar kabur dari gue dan gue gak tahu dia ke mana.
Dan kayaknya kita harus nyari dia deh.
Ini pasti ulah Tristan.
Dia tuh emang niat banget nyakitin hatinya Kinar, tau gak?
Tristan emang bener-bener gak ada kapoknya.
Kayaknya Tristan harus ngerasain tangan gue lagi nih biar dia ngejoprak.
Yaudah guys, sekarang kita cari Kinar aja. Yaudah.
Yaudah, Pi.
kalau gitu reva langsung ke kamar ya mau istirahat
Kamar ya, mau istirahat. Tunggu sebentar.
Mau ngomong sama kamu, kamu duduk dulu deh.
Papi kepikiran dengan keselamatan kamu.
Papi takut ada apa-apa dengan kamu.
Apa perlu kita bayar orang untuk mengawal kamu lagi?
Papi jadi keingetan sama siapa tuh yang dulu saya.
Gimana kalau Bagas kita hire untuk menjaga kamu, sayang?
Reva sih kayak terserah papi aja deh.
Ya udah, kalau kamu setuju, Papi akan coba hubungi dia.
tapi kan telepon dia
Gue akan telepon dia.
Perasaan sih nomornya.
Masih ada nih di memori.
Iya, Pak Be.
Kamu angkat telepon ini.
Jadi gini, Bagas.
Saya rencananya mau.
Kamu bisa kerja di tempat saya untuk jaga anak saya, Reva.